Setelah Ketua KPK Firly Bahuri secara resmi memecat 57 orang pegawai KPK yang tak lolos tes wawasan kebangsaan 15 September lalu.
Kisruh pemberhentian 57 pegawai menemui babak baru.
Dalam akunnya, Direktur Sosialisasi dan Kampanye Anti Korupsi KPK, Giri Suprapdiono mencuit soal pemecatannya yang tanpa pesangon atau uang pensiun.
Giri juga mengungkapkan, tunjangan karyawan merupakan tabungan karyawan KPK dalam bentuk tunjangan hari tua dan BPJS.
Dikutip dari cnnindonesia.com, PLT juru bicara penindakan KPK Ali Fikri mengakui KPK tidak memberikan pesangon dan uang pensiun kepada 57 pegawai yang akan dipecat per 30 September.
Ali juga menambahkan, Giri Suprapdiono CS tetap menerima tunjangan hari tua atau THT.
THT yang dimaksud merupakan dana tunai yang diberikan oleh KPK.
Kepada penasihat dan pegawai sebagai jaminan kesejahteraan pada saat berakhirnya masa tugas.
Masih tersisa 9 hari lagi, akankah Presiden Joko Widodo menyelamatkan nasib pegawai KPK dengan menimbang rekomendasi sejumlah pihak atau merelakan ke-56 pegiat anti korupsi itu?